Keganasan rabies kembali menelan korban jiwa.
Gina Angelina Kebau, bocah 5 tahun 8 bulan, warga desa Kualin,
Kecamatan Kualin, Kabupaten Timur Tengah Selatan.
Menjadi korban kedua gigitan anjing rabies di wilayah tersebut.
Korban dilaporkan digigit anjing rabies di rumahnya 16 April lalu.
Gigitan anjing membuat tangan bocah ini patah dan menderita luka parah di wajah dan pinggang.
Usai menggigit Gina, anjing tersebut juga menggigit seorang siswa SMK sebelum akhirnya dibunuh warga.
Sang ibu menceritakan, Gina mulai menunjukkan gejala usai mendapatkan vaksin anti rabies pada awal Juni.
Bocah malang ini mulai takut cahaya dan hembusan angin serta tak bisa minum air.
Namun hingga anaknya meninggal, ia meragukan kematian anaknya yang meninggal karena rabies.
Sampai sini dokter penanganan biasa, saya sempat tanya juga.
Rabies atau tidak, terus dokter bilang kita kan.
kita kan di pulau timur belum ada
Jadi dia selama perawatan 1 minggu dia operasi, operasi besar.
Menanggapi keraguan orang tua korban,
Kepala Dinas Kesehatan Timur Tengah Selatan Nusa Tenggara Timur, Ria Tahun menjelaskan.
Gina menunjukkan gejala terinfeksi dan meninggal dengan indikasi rabies.
Pemberian VAR tadi itu berpacu dengan antibodi terbentuknya.
Antibodi di dalam tubuh almarhumah.
Kemudian ternyata virus rabies itu pun pada masa inkubasi.
Masuk dalam masa inkubasi di dalam tubuh almarhumah.
Sehingga yang kuat dalam hal ini antibodinya tidak kuat.
Tapi yang kuat adalah virus rabies.
Karena kita tahu virus rabies itu menyerangnya sistem saraf pusat sampai ke otak.
Dan akhirnya kemarin itu kita rujuk karena sudah menginfeksi otak, sudah kejang-kejang.
Kepergian Gina Kebau menambah daftar korban meninggal akibat gigitan anjing gila.
Menurut data Dinas Peternakan NTT Melki Angsar,
Hingga Sabtu kemarin, tercatat 251 orang meninggal karena rabies.
Korban di antaranya adalah anak-anak yang tersebar di 73 desa di 22 kecamatan.
Sementara Dinas Kesehatan juga melaporkan telah kehabisan stok vaksin rabies.
Kristongai, Timur Tengah Selatan, NTT.